Terbuka. Setuju, Pak Mahfud?
Saudara Mahfud MD yang D3.
Menyebutkan tujuan MKD adalah menjaga.
Pak Kapolri dan sebagainya dari saya juga. Setelah membunuh kan.
Dia mencari skenario untuk menjelaskan bahwa itu tembak.
Melakukan prakondisi dengan menghubungi orang-orang itu atau.
MKD berwenang melakukan penyelidikan.
SMCR saya banyak datang. Tapi ini kan.
Terlapornya tidak ada yang mau diadili oleh.
Mungkin sekretariat bisa.
Beliau dengan enjoy, dengan relax.
Tentang apakah benar.
Ada keterlibatan anggota DPR dalam masalah.
Ferdy Sambo setelah terjadi pembunuhan.
jadi itu skenario
Jadi itu skenario.
Dibuat oleh Sambo.
Nah, itu katanya ada kalimat-kalimat.
Itu anggota DPR.
Tapi tidak ada.
Jadi tidak ada.
Dan Pak Mahfud menjelaskan itu.
Dan ini membuktikan bahwa.
Mahkamah Kehormatan Dewan.
Ada yang dilaporkan.
Dan ada yang tidak dilaporkan.
Tidak laporkan.
Tapi kita tahu di publik menyangkut parlemen.
Maka kita pun mengambil peran itu.